Untuk mengetahui bagaimana situasi saat ini di lokasi, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Artabima di Bandung, Jawa Barat.
Selamat malam, Arta.
Fokus topik apa saja di debat kali ini?
Seperti apa kesiapan masing-masing pasangan calon?
Dari keempat pasangan calon maksud saya yang akan beradu argumentasi atau visi misi yang tadi dipaparkan.
Ada beberapa tema yang diangkat oleh KPU Provinsi Jawa Barat.
Ada permasalahan ekonomi, politik, pertahanan dan keamanan.
Baik hingga teknologi hingga UMKM atau investasi iklim bisnis di Jawa Barat.
Nah, untuk pertama kalinya ini adalah debat yang diselenggarakan di Kota Bandung.
Nanti ada dua lagi sisanya sampai tanggal 27 Juni mendatang.
Namun yang menarik adalah bagaimana pertama kalinya ini adalah empat pasangan ini beradu visi misi di depan khalayak ramai.
Atau bisa dilihat oleh publik dalam waktu.
Yang bersamaan, menjawab pertanyaan dari panelis, menjawab sesi tanya jawab antara pasangan calon.
Ini akan berlangsung malam ini pukul 19.30.
Sesuai jadwal harusnya pukul 19, tapi ada keterlambatan akan mulai 19.30 dan berakhir pukul 9 nanti.
Nah, kita tentu tidak bisa untuk berandai-andai kira-kira apa yang akan mereka jawab.
Tapi penting untuk mengamati bahwa tema yang diangkat ini merupakan permasalahan.
Yang ada di Jawa Barat.
Saya cerita dulu sebentar bahwa Jawa Barat ini secara statistik merupakan menunjukkan tren positif.
Bahwa apa yang dilakukan oleh gubernur pada periode sebelumnya ini sangat baik di mata masyarakat Jawa Barat.
Sebagai contoh, tingkat pertumbuhan ekonomi atau laju pertumbuhan ekonomi tahun 2017 di kuartal terakhir 2017.
Jawa Barat masih di atas rata-rata nasional, yaitu 5,5 sampai 5,9% maksud saya.
Dan rata-rata nasional di angka 5,0%.
Ini juga menunjukkan iklim investasi yang baik.
Namun permasalahannya adalah bagaimana penyemarataan bruto di tingkat-tingkat daerah atau pendapatan per kapita di Jawa
Nah, ini mungkin akan menjadi salah satu pertarungan yang akan dibawa pada debat malam ini.
Dan tidak itu saja, saya melihat bahwa pada malam ini tentu para pasangan calon ini akan beradu argumentasi dengan data-data yang mereka siapkan sebelumnya.
Mereka konsultasikan pada tim ses maupun masyarakat.
Nah, selama sebulan kampanye mereka yang dilakukan di wilayah Jawa Barat, tentunya saya melihat iklim ini masih cenderung adem ayem ya.
Keempat pasangan ini belum bisa memberikan janji-janji atau program yang gamblang atau keluar dari pakemnya.
Karena tadi permasalahan tadi, Jawa Barat ini sudah memiliki tren positif dan ini sedang dicari oleh para pasangan calon.
Apa kira-kira yang akan dijadikan jargon-jargon, janji-janji kampanye yang akan dilakukan oleh mereka.
Arta, sebulan terakhir sudahkah ada survei terbaru?
Sebelumnya kan memang dua besar itu pasangan D2D, kemudian Rindu ya, Ridwan Kamil dan UU.
Apakah ada perubahan di survei terbaru seperti apa?
Survei terakhir yang dilakukan oleh lembaga survei Instrat menyebutkan bahwa pasangan 2DM atau Deddy Mulyadi dan Deddy Mizwar memang menempati posisi teratas.
Di atas Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Tapi ini kembali apa yang terjadi di Jawa Barat adalah setiap survei yang dilakukan oleh lembaga riset selalu menjadi antitesis ketika dibuktikan pada pemilihan pada 2013 lalu.
Ketika itu juga pasangan yang mendapat popularitas tertinggi tidak lantas menjadi pemenang di Jawa Barat.
Nah, inilah yang menjadi faktor-faktor di mana lembaga survei sendiri hanya suplemen tambahan bagi para.
Pasangan calon ini untuk mencari atau mengorganisir atau melakukan strategi-strategi.
Nah, kalau berbicara popularitas juga ini menjadi salah satu poin penting di Jawa Barat.
Nah, kalau lihat popularitas tadi dua pasangan ini menduduki posisi teratas, tapi kemudian ada punggawa-punggawa dari elit nasional yang mencoba menaikkan popularitas dari pasangan yang saya sebut saja pasangan nomor 3 Sudrajat Saihu ataupun pasangan nomor 2 Tubagus Hasanuddin dan Anton Charliyan.
nah kalau lihat populeritas tadi dua pasangan ini menunduki posisi teratas tapi kemudian ada punggawa punggawa dln yang mencoba menaikkan populeritas dari pasangan yang saya sebut saja pasangan nomor tiga sudha jatsehu ataupun pasangan nomor tiga sudha jatsehu
Atau PDI ini juga berapa minggu terakhir gencar sekali melakukan elit-elit nasional juga turun ke Jawa Barat untuk melakukan safari politik. Begitu juga sebagai Presiden Jokowi, kita tidak bisa bilang Presiden Jokowi adalah milik PDIP, tapi Presiden Jokowi naik menjadi presiden diorbitkan atau oleh PDIP. Nah, ini juga menjadi salah satu strategi.